kepada mereka mereka tidak berhubung dengan kerajaan jawa
Keberadaan mereka tercatat sejak ratusan tahun lalu.
Mereka abdi setia, bukan hamba sahaya.
Mereka sudah melayani kerajaan jauh sebelum Indonesia ada.
Mereka yang luput dari cerita-cerita agung Kerajaan Jawa.
Kini, setelah monarki hanya sebagai simbol pengemban budaya.
Mereka tetap ada, tetap ikhlas dan setia mematuhi cara dan tradisi lama.
Inilah cerita tentang mereka, abdi dalem, para pengabdi raja.
Salah satu kerajaan di Nusantara yang jejaknya bisa ditelusuri sampai zaman Majapahit pada abad 14.
Berdiri sejak 1755 dan dikenal juga sebagai Kerajaan Mataram Islam.
Pengaruh budaya Keraton Yogyakarta.
Tersebar hingga timur dan pantai utara Jawa.
Sebelum Indonesia ada, kerajaan seperti Keraton Yogyakarta lah yang lebih dulu bertahta.
Memiliki raja sebagai pemimpin tertinggi, rakyat, dan aparatur pemerintahan.
Di Keraton Yogya dan keraton-keraton lain di Jawa, aparat pemerintah itu disebut abdi dalem.
Semua yang beraktivitas di dalam tembok keraton.
Kecuali anak-anak kandung raja atau Sentono Dalem.
Masuk dalam golongan abdi dalem.
Abdi dalem ini bisa dari kerabat yang punya hubungan darah dengan Sultan.
Tapi juga bisa yang tidak punya hubungan darah.
Abdi Dalem itu di Kesultanan Yogyakarta pasca kemerdekaan.
Itu ada dua klasifikasi abdi dalem.
Ada yang abdi dalem Punokawan.
Itu adalah karir murni abdi dalem yang dari bawah.
Merangkak terus ke atas.
Sehingga sampai jenjang yang tertinggi.
Apa jenjang tertingginya?
Kanjeng Raden, bisa Kanjeng Pangeran.
Kanjeng Pangeran Haryo paling tinggi.
Yang paling rendah adalah Raden Ngabei, jajar pangkatnya.
Nah, nanti juga ada abdi dalem Keprajan.
Abdi Dalem Keprajan ini adalah untuk mengakomodir para pegawai negeri yang ingin menjadi abdi budaya.
Keraton Yogyakarta memiliki 3.000 abdi dalem.
Sekitar 200 di antaranya tersebar di luar Yogyakarta.
Mereka biasanya bertugas menjaga aset keraton.
Seperti masjid dan juga makam Pangeran Diponegoro di Makassar, Sulawesi Selatan.
Kelompok terbesar adalah abdi dalem laki-laki.
Sementara yang perempuan lebih banyak bertugas di dalam keputran.
Melayani rumah tangga keraton.
Misalnya membawakan air minum untuk sultan.
Di waktu-waktu yang sudah ditentukan.
Tetapi seperti kata adagium,
Sejarah adalah kisah orang berkuasa.
Hampir tidak ada materi sejarah di sekolah yang bercerita tentang abdi dalem.
Kisah-kisah hebat Kerajaan Jawa.
Biasanya berpusat pada raja, keluarga, dan kerabatnya.
Memang, sistem monarki di seluruh dunia adalah feodal.
Hubungan abdi dalem dengan raja atau keluarga raja.
Pun bersifat patron klien alias majikan dengan bawahan.
Tetapi dalam perspektif keraton,
Abdi Dalem adalah penjaga roh budaya.
Perannya sama besar dengan raja atau sultan.
Sebagai simbol budaya Jawa warisan leluhur.
Harus menunduk atau bersimpuh jika bertemu kerabat raja.
Adalah salah satu bagian kecil dari menjaga tradisi.
Abdi dalem itu abdining budoyo.
Jadi jangan sampai keliru bahwa abdi itu terus pembantu rumah tangga atau bedinde gitu.
Tapi abdi di sini adalah abdi negara.
Jadi pengabdian seorang abdi dalem itu adalah pengabdian kalau pegawai negeri terhadap negara.
Sebagaimana pekerja birokrasi,
Menjadi abdi dalem juga memiliki jenjang karir.
Karir pemula disebut jajar.
Abdi Dalem Jajar.
Belum boleh memasang keris.
Sementara karir tertinggi disebut Bupati Kliwon.
Ada lagi dua jenjang karir yang paling utama.
Yaitu Bupati Nayoko dan Pangeran Sentono.
Tetapi dua jabatan ini hanya bisa didapat atas perintah Sultan.
Mereka bekerja dalam 4 departemen atau kawedanan dalam sistem pemerintahan keraton.
Tiap kawedanan punya fungsi berbeda.
Seperti mengurus rumah tangga keraton.
Pariwisata dan kehumasan.
Administrasi abdi dalem.
Hingga keamanan dan aset.
Dengan toto kromo tata cara keraton.
Misalnya jalan jongkok sudah tidak bisa.
Misalnya duduk bersila sudah bisa.
Keraton kan tidak ada kursi.
Semua duduk di bawah.
Nah, kalau duduk di bawah sudah tidak mampu.
Misalnya lututnya sudah bermasalah.
Ya sudah, kami pensiunkan.
Bagi mereka yang memilih menjadi abdi dalem,
Bukan mencari materi untuk kehidupan yang layak.
Para abdi dalem ini sadar.
Pilihan hidup mereka ini adalah untuk mencari keberkahan.
Berkah keraton akan membuat hidup tenang.
Nyaman, dan terlindungi.
itu merupakan hari yang merosot semua particulare

Sebelum Republik Indonesia terbentuk.
Keraton Yogyakarta dan beberapa kerajaan lainnya adalah entitas pemerintahan yang otonom.
Mereka berwujud seperti negara dan memiliki kewenangan sendiri.
Mengatur tata cara pemerintahannya.
Berbagai ritus kepercayaan yang sekarang masih tetap lestari.
Merupakan pemeliharaan tradisi yang dilakukan keraton.
Hingga awal 1900-an, mereka juga memungut pajak dan hasil pertanian.
Karena laiknya negara, keraton juga memiliki tentara sendiri.
Rekrutmen dan latihan militer secara rutin dulu menjadi pemandangan biasa bagi rakyat Yogyakarta.
Semua dibiayai oleh keraton dan dilakukan oleh keraton secara mandiri.
Hingga pada 1950, Sultan Hamengkubuwono ke-9 sebagai penguasa Yogyakarta.
Pada saat itu memutuskan Kesultanan Yogyakarta menjadi bagian dari NKRI.
Keraton Yogyakarta di zaman Belanda itu.
Para Sentono Dalem itu mendapatkan gaji gulden dari Belanda, ada anggaran.
Tapi setelah Hamengkubuwono IX, karena seluruh kekayaan keraton dikontribusikan untuk kepentingan NKRI.
Maka keraton tidak memiliki sumber daya keuangan.
Dulu kan ketika keraton masih menjadi sebuah negara kan.
Punya sumber daya, punya perkebunan, punya sumber-sumber pajak, punya apa.
Kalau istilah bahasa Jawanya ada pasok bulu bekti.
Sektor pertanian bisa menyerahkan hasil buminya dan sebagainya.
Malam belum terlalu larut, tetapi sekitar 10 orang sudah berkumpul di sebuah ruangan di sisi barat Keraton Yogyakarta.
Mereka adalah para abdi dalem prajurit.
Prawirotomo yang tengah melakukan rapat rutin setiap 2 minggu sekali.
Tetapi malam ini sedikit berbeda.
Karena sang pemimpin Satuan Prawirotomo atau Panji memperagakan lagi cara mengenakan seragam.
Ini penting karena cara berpakaian abdi dalem termasuk prajurit diatur secara ketat.
Menurut Indonesianis Marle Ricklefs, pada bukunya
Di bawah Sultan Mangkubumi, pakaian prajurit keraton terpengaruh oleh tentara Belanda.
Itu terlihat dari topi, kaos kaki, dan sepatu.
Salah satu abdi dalem prajurit yang hadir adalah Kartiko Mustikaning Tias.
Seorang sarjana olahraga yang sejak kuliah memutuskan bergabung menjadi abdi dalam prajurit.
Ya.
Saya bangga sekali karena dari muda sampai sekarang.
Alhamdulillah masih bisa ikut menguri-uri kebudayaan.
Karena banyak teman-teman yang di kampung saya maupun di kantor saya itu banyak yang mau.
Istilahnya mau ikut jadi prajurit, abdi dalem pertama, abdi dalem prajurit.
Karena dilihat tuh ya gagah gitu, Mas. Dan itu tidak semua orang bisa karena setiap.
Mau jadi prajurit itu harus latihan dulu.
Itu tidak 1 tahun, 2 tahun.
Bisa 5 tahun, ada yang 7 tahun baru bisa masuk jadi prajurit.
Sejak kemenangan Belanda pada Perang Jawa tahun 1830 hingga sekarang.
Militer keraton hanya berfungsi sebagai tentara seremonial.
Mereka hanya tampil saat upacara-upacara besar keraton.
Karena kegiatan yang tidak terlalu banyak,
Kartiko merasa lebih leluasa bekerja di luar sekaligus menjadi abdi dalem.
Bagi Kartiko, menjadi abdi dalem adalah wujud pengabdian tanpa mengharap imbalan.
Gaji yang diterima Kartiko dan ribuan abdi dalem lain.
Mungkin terasa tidak masuk akal karena teramat kecil.
Gaji awalnya sebagai prajurit pemula atau jajar.
Setelah 19 tahun mengabdi dan berpangkat sersan.
Gajinya hanya naik 7.500 per bulan.
Jumlah gaji yang sama yang diterima abdi-abdi dalem lain.
Dari kecil saya juga sudah tahu bahwa ya pengabdian aja.
Di keraton kita tidak cari sesuatu.
Cuma kita pengabdian aja dengan keraton.
terutama mengurangi kebudayaan
ya kita kan ada unsurnya kita ada kepercayaan saja

jadi kita harus mengurangi kebudayaan
jadi kita harus mengurangi kebudayaan

Kalau itu membawa berkah gitu loh.
kalau itu membawa berkah gitu loh
Saya kumpulin aja.
gak saya kumpulkan saja

ya siapa tahu uang untuk istilah memancing untuk membuat rezeki kita lebih banyak lagi

Dana istimewa yang dimaksud adalah.
Uang bantuan dari pemerintah pusat.
Kepada Pemda Yogyakarta.
Untuk penyelenggaraan daerah keistimewaan Yogyakarta.
Aturan dalam Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012 tentang Keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Memberikan dana 1,1 triliun pada Pemda Yogyakarta.
Keraton sebagai penerima menggunakan untuk pelestarian seni dan tradisi.
Misalnya, pembiayaan upacara labuhan yang membutuhkan banyak orang dan perangkat.
Sebagian lain digunakan untuk menambah jumlah gaji para abdi dalem.
Meskipun secara total, untuk jabatan abdi tertinggi sekalipun, nominalnya tidak sampai 2 juta per bulan.
Sebagai seorang pangeran, tidak ada yang lebih tinggi dari kedudukan saya. Ya. Gaji saya 80.000 sebulan. Ya, dapat istilahnya pemerintah sekarang remunerasi, ya toh, atau tunjangan.
Jabatan gitu 80.000. Jadi take home pay-nya 160.000. Itulah yang saya serahkan pada istri saya. Ini gajian. Nah, dari karena tanda keistimewaan itu lumayan.
Sekarang. Artinya tetap perintah Sri Sultan itu harus tetap di bawah UMR. Aduh Gusti, para gaib sami maringana dawuh pamejangan kadi pundi penggayuhe.
Tembang Mocopat Dandang Gulo yang berisi harapan akan keselamatan.
Meluncur dari mulut kecil Rizky Kuncoro Manik.
Tembang yang konon diciptakan oleh Sunan Kalijaga.
Pada abad 16 ini.
Sudah dikuasai Rizky sejak ia berumur 4 tahun.
Meskipun belum diwisuda atau belum secara resmi diangkat sebagai abdi dalem.
Rizky sudah menjadi bagian dari keluarga abdi dalam Keraton Yogyakarta.
Sejak usianya belum menginjak 2 tahun.
Saat itu, dia selalu mengikuti kakeknya, Suyatno.
Abdi dalem senior yang bekerja di keraton.
Rizky terbiasa melihat sang kakek yang dipanggilnya bapak.
Bekerja sebagai dalang keraton.
Rizky pun mulai menyukai kehidupan abdi dalem.
Hingga di usianya 9 tahun,
Saat ini Rizky seperti ikon baru Keraton Yogyakarta.
Dia menyebutnya sebagai abdi dalem termuda.
Kakek Rizky mengatakan,
Sultan dan keluarganya selalu menyempatkan menggendong Rizky.
Jika berjumpa di dalam tembok keraton.
Saat ini Rizky hanya ke keraton setiap Sabtu dan Minggu.
Di luar kegiatannya bersekolah. Rumiyin kula nembung bapak, "Pak, kula badhe tumut bapak ten kraton." Nggih.
Kamustimang Pranaan iket keris. Nika umur gangsal welas wulan. Pengen nguri-uri budaya Jawi lan nglajengaken simbah-simbah. Ki, cita-citamu apa sih? Dalang penari wiyaga. Ngopo kok kepengen dadi dalang apa? Pengen nglajengaken bapak. Hari berkunjung ke keraton menjadi saat paling menggembirakan bagi Rizky.
Sebelum berangkat, mereka berpakaian peranakan.
Yakni pakaian khas abdi dalem.
Orang yang memakainya harus tanpa mengenakan alas kaki.
Sebagaimana budaya Jawa yang sarat simbol,
Demikian pula peranakan.
Diperkenalkan pada masa Sultan Hamengkubuwono kelima berkuasa pada 1830-an.
Pakaian ini laksana perpaduan budaya Islam dan Jawa.
Pakaian peranaan itu dibuat sedemikian rupa.
Sehingga seperti kaos.
Makainya kan dari atas.
Dari atas makainya gitu, seperti kaos.
Tanda-tandanya ini adalah 3 pasang.
Ini menunjukkan adalah rukun iman.
Rukun iman ini.
Dalam agama Islam.
Yang enam itu.
Kemudian di sini, di tangan ini.
Adalah rukun Islam.
Kemudian ini ada lirik-liriknya.
Lirik-liriknya itu adalah 3 4 3 4.
Itu adalah kewulu minangka prepat.
Artinya dipersaudarakan satu dengan yang lainnya.
Warnanya biru tua.
Jadi semuanya itu dirasakan dengan sungguh-sungguh atau mendalam.
Siapa yang belum pernah menghuni di peranaan seorang ibu?
Jadi semuanya bersaudara.
Persaudara yang tertinggi di Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat ini.
Adalah bersaudara dengan Sultan.
Jadi Sultan selalu menganggap para abdi dalem ini adalah perangkat.
Bukan, sekali lagi, bukan pembantu.
Sesampainya di keraton, tujuan Rizky dan Suyatno adalah Bangsal Sri Manganti.
Ini adalah sebuah balai berbentuk joglo yang besar.
Yang biasanya menjadi tempat pertunjukan berbagai kesenian Jawa.
Sekitar Bangsal Sri Manganti juga menjadi tempat sejumlah abdi dalem wanita.
Yang setiap hari memperagakan cara membatik.
Semua kegiatan di area bangsal ini memang menjadi etalase kesenian.
Untuk para wisatawan asing dan lokal yang berkunjung ke Keraton Yogyakarta.
Tetapi pertunjukan utama tetap di pusat bangsal yang hari itu menampilkan wayang kulit.
Saat masih bugar, Suyatno sering menjadi dalang di sana.
Kini, Rizkilah yang menyatu dengan pagelaran wayang, membantu.
Dalang merapikan dan mengambil karakter wayang saat pagelaran dimulai. Pekenira.
Wonten dawuh punapi, Cok? Nggih. Rama Kanjeng Cerma Wicara menira.
Suyatno yang mengajarkan sang cucu mulai dari pedalangan,
Kehidupan di keraton, hingga falsafah hidup abdi dalem.
Termasuk memperkenalkan bahasa Bagongan.
Sehari-hari abdi dalem.
Bahasa Bagongan mulai dipakai pada zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo pada tahun 1630-an.
Bagongan hanya berisi 26 kata.
Kata-kata tersebut diciptakan khusus dan tidak ditemui dalam kosa kata Jawa kasar maupun halus atau kromo inggil.
Misalnya kata-kata maniro untuk menggantikan kata kulo atau aku.
Untuk mengganti kata kowe atau panjenengan.
Yang berarti kamu.
Tujuannya adalah kesetaraan.
Karena bahasa Bagongan digunakan oleh abdi dalem berpangkat apa pun.
Bagi Suyatno, impian Rizky kecil mungkin bisa berubah saat dia dewasa.
Tetapi ia berharap nilai-nilai pengabdian abdi dalem yang sudah tertanam sejak kecil bisa berguna di masa depan.
Ia berharap apa pun pilihan hidupnya, Rizky bisa menjalaninya seperti seorang abdi dalem.
Yaitu ikhlas, luhur, dan yakin pada Yang Kuasa.
Nggih pun etang cekap nggih mboten, mboten nggih.
Nggih, pokokipun menawi swargi Simbah Nun.
Ning kraton ki sik madhep mantep, pikire semeleh.
Mbah ngaten rumiyin. Ning dilalahipun.
Sewu Dalan, Mas.
Nganu iki nek dados.
Mbah. Nggih. Terus mboten sah khawatir, mboten mikir-mikir. Mboten mikir-mikir.
Pokoke pangestunipun swargi simbah omong ngaten.
Di zaman modern saat ini, menjadi abdi dalem mungkin adalah sesuatu yang sulit dipahami.
Tetapi inilah wujud kepercayaan sebagian warga Yogyakarta.
Yang yakin dengan keberkahan keraton dan setia melestarikan tradisi.
Di lingkungan mereka tinggal pun, para abdi dalem mendapat apresiasi dari tetangga.
Keikhlasan mengabdi pada sultan dan bekerja tanpa pamrih adalah kunci memahami pilihan hidup menjadi abdi dalem.
Karena bagi mereka,
Hidup tiada berarti tanpa jiwa yang tenang.